Akan bisa moksa dengan tenang kalau Prabu Siliwangi dan juga keturunannya belum habis.
Kejahatan mereka harus dihentikan.
Dan kau putraku, hanya kau yang bisa membantuku.
Kalau begitu, kami mohon pamit.
Aku harus mencobanya lagi. Aku tidak boleh puas.
Aku yakin kau bisa, Surawisesa.
Betapa malangnya nasib ibunda.
Ibunda dihajar oleh Yunda Subanglarang.
Ajar. Berani sekali dia melakukan semua itu kepada ibunda.
Aku harus membuat perhitungan kepadanya.
Ya! Ibunda Subang Larang, apa yang kau lakukan kepada ibundaku?
Kau sekarang.
Ibunda hanya membela diri.
Ibundamu lah yang menyerang terlebih dahulu.
Banyak sekali alasan ibunda.
Aku tidak mau mendengar alasan lagi.
Ibunda harus dihukum sekarang juga.
Ibunda tidak bersalah, Nak.
Tolong percaya pada Ibunda, Nanda Prabu.
Ibunda sudah membuat kesabaranku habis.
Nanda Prabu, tenanglah.
Tenanglah, aku ibundamu juga, tenanglah.
Putraku, lihatlah, dia berani kasar sekali pada ibunda. Ah.
Ibunda Subang Larang.
Prajurit, tangkap Ibunda Subang Larang.
Aku adalah Ratu Pajajaran.
Hei, aku juga adalah junjungan kalian.
Aku akan menjaga diriku baik-baik.
Dan semoga putra putriku di luar sana bisa menjaga dirinya dengan baik.
Ya Allah, lindungilah kami.
Ayahanda, lebih baik sekarang kita pulang agar ayahanda mendapatkan pengobatan dari tabib istana.
Putraku, aku rasa ajalku sudah semakin dekat.
Aku tidak akan bisa moksa dengan tenang kalau Prabu Siliwangi dan juga keturunannya belum habis.
Mereka harus dihentikan.
Dan kau putraku, hanya kau yang bisa membantuku.
Aku berjanji, Ayahanda.
Aku sudah berjanji.
Seorang kesatria tidak akan mengingkari janjinya.
Aku
Terima kasih, putraku.
Sebentar lagi akan ada pertumpahan darah di antara anak turunan Siliwangi.
Putraku.
Kita kembali ke istana.
Penyerangan ke Pajajaran.
Pasukan sudah siap.
Untuk menyerang Pajajaran.
Kami tinggal menunggu titah dari ayahanda.
Penyerangan ke Pajajaran.
Dengan waktu sesingkat singkatnya.
Kejahatan Prabu Siliwangi.
Jika kau ingin menangkapku.
Lakukan sendiri dengan tanganmu.
Aku akan membuktikan bahwa aku bisa menangkapmu.
Ini adalah pertarungan hidup dan mati.
Apa pun yang terjadi.
Jangan ada seorang pun dari kalian yang memisahkan.
Para prajuritku, kita akan menyerang Pajajaran. Dan aku minta kepada kalian, kalian harus patuh.
Pada anakku, Raden Atang. Selama dalam penyerangan ke Pajajaran, selama itu.
Pula, tampuk kepemimpinan akan dipegang oleh putraku. Dan kalian harus patuh apa pun yang diperintahkannya.